Beredar rekaman video amatir di media sosial, warga panik dan mencari tempat aman.
Disebutkan jika air laut surut dan khawatir terjadi tsunami.
Terkait beredarnya kabar tersebut, Kepala Badan Pelaksana BPBD Provinsi Bali menegaskan jika informasi itu tidak benar.
Disebutkan jika tidak ada air laut surut dan sirene peringatan tsunami tidak berbunyi.
Tidak benar air laut surut. Yang kedua, tidak benar ada sirene tsunami berbunyi.
Oleh karena itu, video yang tersebar, informasi yang beredar di masyarakat kaitannya akan berpotensi tsunami, kami nyatakan itu tidak benar.
Oleh karena itu, masyarakat kami himbau untuk tetap tenang, tidak panik, kembali ke rumah masing-masing.
Dan mari berikutnya tetap update.
Dan hanya percaya kepada informasi resmi yang dikeluarkan oleh pihak BMKG Wilayah 3 Denpasar, termasuk rilis yang kami keluarkan dari

badan meteorologi klimatologi dan geofisika bmkg menyebut pusat gempa berada di laut dua puluh satu km barat daya buleleng dengan kedalaman seberang
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG menyebut pusat gempa berada di laut 21 km barat daya Buleleng dengan kedalaman 10 km.
Akibat gempa, sejumlah rumah dilaporkan mengalami kerusakan, yakni di Desa Pangkung Paru, Kecamatan Seririt, dan di Desa Musi, Kecamatan Geroke.